Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu merilis data peningkatan dua kali lipat indeks kerawanan pilkada serentak 2020 akibat pandemi COVID-19.
Hasilnya 9 provinsi dan 50 kabupaten kota berkategori rawan tinggi dari aspek pandemi COVID-19. Di tengah kian melonjaknya kasus positif COVID-19 di tanah air, pemerintah, DPR, dan KPU bersepakat melanjutkan pelaksanaan Pilkada serentak 2020. Padahal hasil pemutakhiran data Badan Pengawas Pemilu menunjukkan adanya peningkatan signifikan jumlah daerah yang masuk dalam kategori rawan tinggi dalam konteks pandemi. Dari 270 daerah, 9 provinsi dan 5
Kabupaten kota berkategori rawan tinggi. Sementara 126 kabupaten kota berkategori rawan sedang dan 85 sisanya berkategori rawan rendah. Bawaslu juga menetapkan 9 provinsi yang mengikuti
Pilkada serentak 2020 paling rawan dari aspek pandemi COVID-19. Dari skor 0 sampai 100, Kalimantan Tengah dan Sumatera Barat berada di titik paling rawan. Disusul Sulawesi Utara, Sulawesi Tengah, Bengkulu, Kalimantan Selatan, Kepulauan Riau, Jambi, dan Kalimantan Utara.
Menurut Bawaslu, indikator mengukur kerawanan pilkada di tengah pandemi COVID-19 berdasarkan banyaknya penyelenggara pemilu yang terinfeksi dan meninggal dunia akibat COVID.
Selain itu, lonjakan pasien positif dan meninggal dunia karena COVID-19 di daerah yang menggelar pilkada serentak juga turut meningkatkan angka kerawanan daerah yang menggelar pilkada pada 9 Desember mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Perangkat politik pemilu tetap akan
Melangsungkan Pilkada serentak 2020 sesuai jadwal.
Meski begitu, desakan publik untuk menunda ajang Pilkada serentak 2020 juga semakin besar.
Kini desakan datang dari para tenaga kesehatan bukan tanpa sebab.
Pelaksanaan pesta demokrasi secara serentak di 270 daerah tersebut rawan dengan aksi kerumunan massa yang berpotensi menambah kasus baru infeksi COVID-19 di masa pandemi.
Apakah kemudian suara serta keinginan para tenaga kesehatan ini akan didengar dan dipertimbangkan, serta bagaimana memahami euforia serta ketidakpatuhan masyarakat?
Di tengah kondisi pandemi yang dinilai tidak aman.
Bergabung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Yang pertama ada Sigit Pamungkas, tenaga ahli utama KSP.
Selamat malam Pak Sigit.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Terima kasih Pak Sigit sudah bergabung dengan kita.
Yang kedua juga ada Pak Sigit Rohadi, sosiolog Universitas Nasional.
Selamat malam Pak Sigit Rohadi.
Terima kasih juga sudah bergabung dengan kita.
Dan ada Pak Harif Fadilah, Ketua Umum Persatuan Perawat Nasional Indonesia.
Selamat malam Pak Harif.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Terima kasih Pak Arief sudah bergabung.
Dan yang ketiga ada Teguh Prasetyo, anggota DKPP.
Selamat malam, Prof Teguh.
Selamat malam, Mas Edi.
Terima kasih Prof sudah bergabung dengan kita malam ini.
Sebelumnya kita ingin mendapatkan perspektif ke pemerintah dulu, ke Pak Sigit Pamungkas.
Pak Sigit, kan kita kemarin sudah mendengar ya bahwa kemudian pemerintah sudah menyampaikan.
Jika komitmen untuk melanjutkan pilkada serentak 2020.
Di mana hari pencoblosannya ini nanti akan jatuh pada 9 Desember 2020.
Ini akan tetap sesuai jadwal lah, tahapannya akan sesuai jadwal, tidak berubah.
Setelah mendengarkan aspirasi rakyat.
Tapi kemudian kayaknya ada yang ketinggalan, Pak.
Aspirasi dari tenaga kesehatan yang kita tahu bahwa ini menjadi komponen terpenting.
Dalam perang melawan pandemi di masa COVID-19 ini juga harus dipertimbangkan.
Bagaimana pemerintah menjawab ini, Pak Sigit?
Ya, Mas Ferdi, terima kasih.
Tentu kita mendengar aspirasi dengan baik dari semua stakeholder.
Baik itu ormas, masyarakat sipil maupun tenaga kesehatan.
Oleh karena itulah kemudian pemerintah bersama dengan KPU, Bawaslu, DPR.
Berkomitmen untuk melakukan pengetatan protokol kesehatan di dalam penyelenggaraan pemilihan.
Nah, di dalam rapat dengar pendapat kemarin di Komisi 2.
Itu telah disampaikan beberapa kesimpulan bahwasannya.
Untuk tahapan-tahapan yang potensial berakibat pada lahirnya kerumunan massa.
jadi kita harus melakukan penataan sedemikian rupa
Pengaturan sedemikian rupa.
Sehingga apa yang kita khawatirkan terkait dengan potensi penyebaran COVID.
Itu bisa diminimalisasi.
Jadi pemerintah sangat mendengarkan suara itu.
Dan yang ditempuh kemudian adalah.
Di antaranya mendorong KPU untuk memperbaiki regulasinya sedemikian rupa.
Lalu yang kedua, pemerintah juga.
Komitmen untuk menegakkan disiplin.
Dan memberikan sanksi kepada mereka yang melanggar protokol kesehatan ini.
Maklumat dari Kapolri sudah sangat jelas.
Baru saja kemarin diterbitkan.
Dan itu menegaskan kembali yang selama ini.
Posisi pemerintah itu lebih pada mensosialisasikan.
Tentang jaga jarak, pakai masker.
Masuk pada wilayah penegakan disiplin dan pemberian sanksi.
Nah, ini adalah bagian dari upaya pemerintah mendengarkan.
Apa yang menjadi aspirasi publik terkait dengan Pilkada Desember 2020.
Oke, Pak Sigit, tapi yang sudah-sudah nih.
Kita kan sudah melihat ada kemarin ada pendaftaran begitu.
Sulit rasanya untuk tidak melihat realita bahwa kemudian kerumunan massa pendukung ini.
Tidak bisa diatur walaupun kemudian penegakan hukum.
Di situ, tapi tetap saja kerumunan massa ini tidak bisa dihindari.
Dan hasilnya pun kita ketahui bahwa ada klaster-klaster begitu.
Di Boyolali kita tahu ada 90 lebih.
Bawaslu yang kena begitu.
Juga bakal calon kepala daerah juga catatannya kemarin 60-an begitu.
Bagaimana kemudian jaminan ini bisa dipakai begitu, Pak?
Ya, justru itu Mas, bahwa.
Berangkat dari evaluasi kita terhadap satu tahapan penting penyelenggaraan pilkada kemarin.
Yaitu pendaftaran yang melahirkan kerumunan massa.
Maka pemerintah dengan penyelenggara pemilu melakukan evaluasi bahwa ada yang belum optimal.
Ada yang belum efektif di dalam protokol kesehatan COVID ini.
Nah, oleh karena itulah revisi kita mendorong kepada KPU untuk melakukan revisi.
Atas aturan KPU nomor 6 tahun 2000.
PKPU nomor 10 tahun 2000.
Yang pada pokoknya adalah bagian dari menjawab apa yang menjadi problem dalam tahapan pendaftaran pilkada kemarin.
Jadi kita merespon apa yang menjadi kegelisahan masyarakat dan kasus yang terjadi dalam pendaftaran pilkada.
Artinya kemudian ada sanksi yang sudah disiapkan.
Ada penegakan hukum.
Dan juga ada revisi peraturan yang kemudian akan menjadi lebih ketat begitu ya.
Untuk mengawasi semua tahapan pilkada serentak 2020.
Saya ke Mas Harif kalau gitu.
Mas Arief, bagaimana kemudian Anda dan teman-teman sebagai perwakilan tenaga kesehatan merespon ini?
Sudah ada jaminan itu, tapi kemudian ketakutan dan kekhawatiran ini sepertinya memang tidak bisa ditutupi.
Jadi saya kira memang memerlukan satu upaya agar peristiwa-peristiwa yang menyebabkan resiko potensi penyebaran virus ini.
Tidak bertambah meningkat dengan adanya pilkada.
Ini saya kira kita komitmen dengan itu dalam bidang kesehatan.
Bahwa kita saat ini dalam keadaan darurat kesehatan masyarakat.
Tentu upaya-upaya pencegahan, penularan, penyebaran virus secara masif ini menjadi sebuah prioritas kita.
Dalam menanggapi kondisi apa pun di negeri ini.
Dan oleh karena itu saya kira kita juga berprinsip bahwa kepentingan orang banyak itu.
Diletakkan paling tinggi ya di dalam konteks ini.
Nah, oleh karena itu barangkali mungkin pilkada.
Ini juga mengandung kepentingan orang banyak juga.
Tapi mari kita bandingkan dengan kepentingan orang banyak juga dari sisi kesehatan dalam masa pandemi ini.
Oleh karena itu kita sebenarnya jikalau masih bisa dilakukan penundaan itu akan lebih baik.
Tetapi kalau tidak bisa dilakukan penundaan, maka tadi beberapa upaya yang dilakukan oleh pemerintah dan DPR.
Kemudian kami juga menyarankan misalnya kalaupun yang potensi-potensi menyebabkan kerumunan, misalnya kampanye, mungkin bisa dilakukan secara virtual.
Tidak ada temu muka, tatap muka. Kemudian pelaksanaan pemungutan suara itu dijadwal.
Dijadwal setiap orang yang datang, penduduk dijadwal.
Dan penyelenggara pemilu harus bebas COVID ya dan seterusnya.
Serta tidak ada mobilisasi massa.
Dan tentu di area TPS betul-betul menerapkan protokol.
Protokol kesehatan yang harus dilakukan.
Kita tidak bisa melepaskan kondisi di mana ketakutan dan kekhawatiran itu linier dengan apa yang sedang dijalani oleh tenaga kesehatan.
Kita ingin mendapat gambaran.
Bagaimana kondisinya saat ini tenaga kesehatan yang sekarang sedang berjibaku untuk menangani kasus kasus yang.
Kita lihat secara angka semakin tinggi begitu?
Ya, setelah 6 sampai 7 bulan, bahkan hampir 8 bulan ini kan kita terus berkonsentrasi untuk bagaimana caranya.
Satu, mengatasi yang sakit untuk tidak sakit lagi dengan melakukan pengobatan atau perawatan pada sarana pelayanan kesehatan.
Yang kedua adalah bagaimana kita membantu juga dalam edukasi masyarakat agar tidak terpapar.
Saat pelayanan di sarana pelayanan kesehatan yang saat ini memang cenderung peningkatan kasus ini.
Tentu cenderung dengan keterbatasan tentu akan juga keterbatasan ketenagaan.
Kita akan menambah fasilitas kesehatan.
Itu juga akan menambah tenaga kesehatan. Di samping itu juga banyak juga tenaga.
Kegiatan ini yang terpapar sehingga dia tidak melakukan tugas, tidak melakukan tugasnya di karantina sehingga menambah beban.
Pekerjaan pada mereka yang.
Ya, itu yang saya ingin tanyakan Pak Harif.
Melihat ritme tenaga kerja, tenaga kesehatan yang bekerja cukup tinggi ini yang ini menjadi kekhawatiran begitu.
Misalnya satu pasien atau satu nakes begitu ya harus melayani 5 sampai 10 pasien begitu dalam satu waktu.
Apakah kemudian ini bisa menjamin bahwa pilkada serentak nanti dengan adanya ancaman ancaman klaster baru ini bisa membuat
Tenaga kesehatan ini bisa maksimal dalam menangani pasien?
Ya, kalau tidak dilakukan terobosan-terobosan khusus untuk bisa mencegah berbagai potensi tadi.
Seperti kampanye, kita masih tatap muka, kemudian tidak diatur bagaimana bisa terjadi kerumunan di TPS.
Kemudian tidak dijadwal dalam pemungutan suara.
Saya kira ini akan bisa sangat berpotensi untuk menjadi kluster baru yang cenderung akan meningkatkan jumlah kasus COVID di Indonesia.

oke oke oke mas harif kita sudah dapat poinnya
Kita akan kembali lagi nanti.
Saya masih akan berdiskusi lagi di segmen berikutnya.
Ada Pak Sigit Rohadi juga akan memberikan perspektifnya dan juga anggota DKPP melihat bagaimana kemudian rekomendasi yang disampaikan terhadap penyelenggaraan Pilkada serentak 2020.
Kita akan kembali usai jeda.
terima kasih banyak banyak
Diskusi kita malam.
Ini dan untuk
Segmen ini ada.
terima kasih banyak banyak
Masih bergabung dengan.
Saya malam ini untuk Sigit Pamungkas. Pak Sigit tadi sudah lebih dulu sign off begitu ya, karena memang ada kepentingan lain.
Tapi kemudian kita sudah mencatat beberapa konfirmasi.
Begitu dari pemerintah sebagai wakil dari pemerintah bahwa kemudian aspirasi dari tenaga kesehatan ini akan didengar.
Ini juga pertimbangan pertimbangan yang sudah dievaluasi ini juga akan disalurkan lewat adanya revisi aturan aturan yang kini sedang digodok oleh KPU.
Saya sekarang akan bertanya ke Pak Sigit Rohadi. Pak Sigit, bagaimana kemudian menjawab kekhawatiran soal pelaksanaan pilkada serentak 2020 ini yang kita tahu penyelenggara pemilu tidak akan menunda ini, masih akan teragenda sesuai jadwal.
Dampak sosialnya kepada masyarakat seperti apa, Pak Sigit?
Ini dilema yang besar bagi pemerintah.
Menunda pilkada itu.
Risiko politiknya sangat besar.
Melaksanakan pilkada itu juga risiko kesehatannya sangat besar.
Jadi pemerintah memang harus hati-hati di dalam memanage persoalan ini.
Nah, kenapa kemudian dari sisi aspek, dari sisi sosiologi itu perlu menjadi perhatian?
Karena hampir seluruh tahapan pilkada itu diikuti dengan mobilisasi massa.
Mulai dari pendaftaran, kemudian kampanye, kemudian penghitungan suara, pemberian suara.
Itu diikuti dengan pengerahan massa yang besar, pengumpulan massa.
Padahal di dalam protokol kesehatan justru pengumpulan massa ini yang harus dihindari.
Karena itu tadi disampaikan oleh Mas Sigit Pamungkas akan memperhatikan.
Masukan masukan dari berbagai elemen.
Saya kira ini sikap yang perlu kita apresiasi.
Tetapi apa yang dilakukan oleh pemerintah selama ini.
Itu belum meyakinkan publik bahwa pemerintah itu mampu memanage situasi.
Karena angka pertambahan penderita corona dari hari ke hari terus meningkat.
Desakan terakhir datang dari tenaga kesehatan.
Ini bukan berarti saya tidak membaca.
Tenaga kesehatan angkat tangan, tidak.
Tetapi tenaga kesehatan minta perhatian yang serius dari pemerintah.
Kalau memang ini mau pilkada ini tetap ingin dijalankan.
Jadi kondisi, ya silakan Pak Sigit.
Tentu harus diambil jalan tengah.
Hak konstitusional warga harus berjalan, hak politik warga juga harus berjalan.
tetapi hak kesehatan yang diambil harus diambil
Kesehatan warga tidak boleh diabaikan.
Nah, bagaimana memanage supaya tidak membenturkan hak politik dan hak kesehatan.
Tetapi antara hak politik dan hak kesehatan warga tetap berjalan bersama-sama.
Kalau pemerintah dari hari ke hari bisa menunjukkan bahwa protokol kesehatan.
Ini bisa dilaksanakan dengan baik oleh masyarakat.
Ini saya pikir akan meyakinkan kepada semua.

ini saya pikir akan meyakinkan kepada pemerintah

Sebaliknya, jika pemerintah gagal, karena problem di masyarakat kita itu bagaimana mendisiplinkan warga.
Ini yang menjadi problem. Oke. Nah,
Tapi kemudian dalih dari pemerintah pun Pak Sigit mengatakan bahwa.
Tidak semua daerah pelaksana pilkada ini berstatus zona merah begitu.
Kalau dikatakan ada yang zonanya orange.
Ada yang juga.
Bahkan zonanya ada zona hijau begitu.
Tapi kemudian apakah ini juga bisa dijadikan pedoman begitu bahwa
Kerumunan massa dan kultur berkumpul dalam kontestasi seperti pilkada atau pemilu ini.
Akan bisa diawasi secara ketat walaupun ada penegakan hukum dan sanksi?
Yang harus diperhatikan bahwa di dalam pilkada itu semua kandidat ingin unjuk kekuatan.
Unjuk kekuatan itu dilakukan dengan memobilisasi pendukungnya sebanyak-banyaknya.
Ini yang terjadi selama ini.
Diingatkan kemarin agar pendaftaran tidak memobilisasi orang.
Tapi tetap mereka ikut serta di dalam mengusung calonnya mendaftarkan ke KPU.
Ke KPUD. Jadi yang perlu dilakukan oleh pemerintah adalah betul-betul menegakkan disiplin.
Ini yang perlu ditunjukkan.
Sejauh selama ini belum berhasil ditunjukkan.
Saya pikir melaksanakan pilkada di 270 daerah ini sangat berbahaya bagi mengancam kesehatan masyarakat kita.
Artinya masih ada persoalan komitmen yang memang belum bisa sepenuhnya menjadi jaminan.
Bahwa pelaksanaan pilkada serentak di 270 daerah di Indonesia ini.
Akan sesuai dengan protokol kesehatan yang ketat begitu.
Saya ke Pak Teguh.
Pak Teguh, bagaimana kemudian DKPP menyorot penyelenggaraan Pilkada serentak 2020 ini?
Kalau saya tidak salah kan ada rekomendasi untuk penyelenggara pemilu untuk berkreativitas.
Untuk mencari bagaimana alternatif modernisasi untuk kemudian menghindari hal-hal dan juga kekhawatiran tadi.
Menjawab ini bagaimana, Pak Teguh?
Baik, terima kasih, Mas. Jadi DKPP ini kan mengawal etik.
Pemilu.
Dan pada pilkada kecamatan.
Ini memang sangat luar biasa, pengalaman yang luar biasa sejak Indonesia berdiri ini.
Karena baru mengalami suatu pandemi COVID.
Oleh sebab itu, dengan kondisi seperti ini,
Kualitas penyelenggara pemilu jangan sampai mengendorkan atau menurunkan kualitas daripada demokrasi.
Oleh sebab itu, penyelenggara pemilu ya, diharapkan betul-betul bekerja dengan protokol kesehatan.
tetap menjaga profesionalitas maupun integritas dari penyelenggaraan pemilu.
Ini.
Supaya bisa terwujud pilkada yang demokratis dan pilkada yang bermartabat.
Pak Teguh, kami mohon maaf ada gangguan audio yang kami terima di studio.
Kita akan coba perbaiki.
Kita break dulu CNN Indonesia Newscast.
Segera kembali usai jeda.
jangan lupa like share dan subscribe channel ini
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Saya kembali ke Pak Teguh ya.
Pak Teguh masih dengan kita ya?
Ya, itu dia Pak Teguh.
Saya ingin kembali mengkonfirmasi bagaimana kemudian menjawab kekhawatiran.
Jika pilkada serentak 2020 ini tidak jadi ditunda begitu.
Artinya kemudian sorotan dari DKPP ini cukup tajam.
Melihat bagaimana penyelenggara pemilu memastikan bahwa kekhawatiran kekhawatiran.
Dan ketakutan masyarakat di tengah pandemi ini tidak terjadi begitu, Pak?
Terima kasih.
Jadi DKPP itu menjaga etik penyelenggara pemilu.
Supaya tetap berpegang.
Yang pertama tentu berpegang pada protokol kesehatan.
Karena pilkada ini diselenggarakan dalam suasana COVID yang sudah ditentukan tanggal 9.
Sehingga peraturan-peraturan PKPU itu harus sangat mendukung.
Untuk bagaimana supaya dalam pelaksanaan pilkada tadi.
Kualitas daripada penyelenggara pilkada, penyelenggara pemilu tidak merosot.
Ya, jadi baik profesional maupun baik integritasnya seperti ini.
Oleh sebab itu, ya, pengarahan-pengarahan massa seperti tadi yang telah dikemukakan.
Baik dalam kampanye dan sebagainya.
Harus ada peraturan-peraturan yang mengurangi pengerahan massa.
Termasuk juga nanti pada saat di TPS dan sebagainya.
Karena ini merupakan suatu ujian kita sebagai penyelenggara pemilu.
Ya, untuk tetap berpegang dalam protokol COVID maupun etik daripada penyelenggaraan pemilu.
Seperti itu yang kita harapkan.
Oke, Pak Teguh, bagaimana kemudian menjamin bahwa kemudian penyelenggara ini bisa memastikan bahwa

Aturan baru yang sedang digodok saat ini akan bisa mengendalikan atau membentengi.
Begitu kerumunan massa di tahapan pilkada.
Karena ini kayaknya juga agak sulit dipisahkan kondisi dan situasi seperti ini.
Jadi sebagai penyelenggara pemilu tentu dipastikan bahwa dirinya adalah melengkapi diri dengan.
Perlengkapan alat pelindung diri.
Kemudian juga para pihak yang terlibat di dalamnya juga harus dipastikan.
Juga dalam posisi yang sama seperti ini.
Nah, di dalam posisi-posisi pengarahan massa seperti kampanye,
Memberikan para calon mengemukakan visi dan misinya.
Ini jangan dilakukan secara yang normal seperti biasa, pengerahan massa dan dukungan dan sebagainya.
Tiga, sanksi-sanksi yang cukup ketat dan cukup tegas bagi para pasangan.
Yang melakukan pengerahan massa.
Ini perlu juga dipertimbangkan tentang diskualifikasi pasangan calon dan sebagainya.
Seperti itu. Sehingga kerja sama ini harus meliputi semua stakeholder yang ada di dalamnya ya.
Kesehatan sudah mendukung penuh dalam pelaksanaan juga regulasi PKPU.
Kemudian dari Bawaslu, pengawas pemilu yang mendukung juga pelaksanaan dari pada.
Terwujudnya pilkada yang demokratis dan bermartabat.
Oke, ya artinya Anda kemudian ada rekomendasi untuk mengkualifikasi.
Diskualifikasi begitu untuk calon kepala daerah ini jika kemudian aturan-aturan baru tadi.
Yang sedang digodok ini memang mencakup soal itu?
Ya, jangan sampai terjadi suatu klaster baru dalam pilkada ini.
Klaster baru terbentuk pada saat ketidaktertiban.
Baik dalam pemungutan suara, dalam penghitungan suara nanti.
Maupun di dalam penyampaian visi misi dalam kampanye.
Titik-titik rawan ini yang perlu harus dijaga, betul-betul harus dijaga.
Oleh sebab itu, bagi para penyelenggara pemilu dalam posisi yang sulit ini,
Harus tetap berpegang pada prinsip etika, baik profesional maupun integritas.
Oke, oke, oke. Saya ke Pak Sigit. Pak Sigit, bagaimana kemudian kita memastikan bahwa
Ketidakpatuhan masyarakat ini menjadi fakta dan realita yang tidak bisa kita hindari.
Euforia seperti ini bagaimana kemudian bisa disekat supaya aturan-aturan tadi bisa berjalan, Pak?
Agak sulit, Mas. Kesulitannya apa? Karena pandemi ini diikuti dengan merumahkan tenaga kerja yang sangat besar.
Kemudian pilkada, hajatan pilkada itu dianggap sebagai momen bagi-bagi uang dari para kandidat.
Jadi para pendukung akan rame-rame untuk membanjiri tempat-tempat kampanye atau tempat-tempat kantor-kantor.
Di mana para kandidat itu berada.
Dengan motivasi untuk mendapatkan imbalan para pendukung ini tetap saja mereka akan memobilisasi diri mereka, akan mendorong diri mereka untuk.
Memang selama ini para penegak hukum khususnya Bawaslu dan sebagainya itu sudah mewanti-wanti dan aturannya juga sudah tegas.
Tapi aturan yang tegas itu selama ini juga dilanggar begitu masif.
Kalau kemudian.
Yang saya khawatirkan adalah disiplin rendah dari masyarakat kita itu kemudian bertemu dengan kondisi ekonomi yang menurun.
Lalu ada motivasi untuk mendapatkan uang dari para kandidat.
Mereka lalu mengabaikan risiko kesehatan yang bisa menimpa mereka.
Nah, kalau tadi dijelaskan oleh Pak Teguh bahwa ini akan ada tambahan aturan-aturan betul.
Nah, ini sudah bulan September.
Oktober, November, Desember, tinggal berapa bulan lagi.
Kalau aturannya nggak segera jadi, kapan sosialisasinya?
Kalau sosialisasinya dalam waktu yang pendek dan tidak segera dipahami oleh warga, ini sangat sangat berisiko.
Risiko bagi orang-orang yang paham kesehatan, risikonya barangkali adalah mereka tidak datang ke TPS.
Akibatnya angka partisipasi pemilih akan menurun.
Maka harus diperlukan proses ulang lagi.
Soal aturan yang tadi di dalamnya ada rekomendasi untuk mendiskualifikasi.
Jika kemudian di aturan baru tersebut juga dilanggar, ini juga tidak bisa menjamin menurut Anda atau bagaimana?
Aturan itu sudah sangat tegas.
Di undang-undang pemilu itu sudah dilakukan.
Di peraturan pemerintah pengganti undang-undang yang baru, kalau nggak salah nomor berapa ya, nomor 2 tahun 2000.
Cukup lengkap aturan-aturan itu.
Tetapi yang minus dari aturan.
Aturan itu yang belum ada adalah mengakomodasi, memasukkan poin-poin protokol kesehatan.
Itu belum diakomodasi di aturan itu.
Dan kalaupun aturan itu ada, misalnya kemarin.
Toh kita ambil contoh kemarin waktu pendaftaran calon itu saja.
Calon kepala daerah.
Toh masa begitu banyak dan polisi ada di depannya, tapi polisi tidak mengingatkan jumlah massa yang bergerombol, yang berkumpul.
Yang bahkan beberapa di antaranya tidak menggunakan masker.
Ini tidak ada peringatan dari polisi, padahal polisi ada di depannya melihat.
Saya khawatir ini undang-undang dan semua peraturan yang kita buat itu semuanya itu tidak bisa terimplementasi dengan baik.
Tidak memiliki kekuatan untuk di penegakan hukum.
Sehingga justru membahayakan kesehatan masyarakat itu sendiri.
Artinya kemudian memang seperti yang Anda katakan di awal, kondisi dilematis ini tentu akan ada efek, ada konsekuensi logisnya begitu ya terhadap penyelenggaraan pilkada serentak 2020.
Saya ke Pak Harif.
Kita ingin memastikan begitu.
Mendapatkan konfirmasi.
Tenaga kesehatan ini saat ini sulitnya berada di tahap yang mana begitu?
Artinya kemudian ini menjadi penting bahwa alarm ini sudah berbunyi sejak saat ini begitu.
Bahkan sebelum-sebelumnya bahwa kekhawatiran-kekhawatiran tentang penyelenggaraan pilkada serentak dengan potensi.

Akan menjadi.
Pekerjaan.

Minimnya tenaga kesehatan.
Bagaimana kemudian kekhawatiran ini juga masuk ke dalam aturan-aturan tadi?
Ya, terima kasih.
Mas Ferdi. Jadi saya kira terminologi yang kita gunakan terhadap pemilu atau pilkada.
Sampai hari ini kan masih menggunakan pesta demokrasi.
Artinya bahwa pilkada itu punya daya tarik bagi berbagai kepentingan di sana, ekonomi.
Politik dan lain sebagainya, mengharuskan dan mendorong orang.
Apalagi tadi kalau diukur bahwa pilkada itu kurang dari 50% namanya.
Artinya dalam satu sisi kan berusaha bagaimana partisipasi makin meningkat.
Nah, ini upaya-upaya mulai dari pendaftaran sampai pada nanti pengumuman.
Itu banyak sekali potensi-potensi mobilisasi.
Ya kan, sampai nanti setelah menang pun ada pesta.
Euforia pendukung dan simpatisan.
Nah, ini sesuatu yang mungkin menjadi perhatian kita.
Jadi tahapan-tahapan itu yang saya pikir yang perlu kita perhatikan adalah.
Di mana tahapan yang memang mempunyai potensi memobilisasi.
Oleh karena itu diusulkan kalau misalnya kampanye virtual saja.
Virtual saja kampanye, ya kan.
Nah, jadi tidak ada kerumunan massa.
Yang kedua, tadi TPS tadi betul-betul cantik.
Nah, mengenai sanksi.
Betul sudah bagus gitu.
Tapi sekali lagi saya setuju dengan Pak Sigit tadi bahwa implementasinya.
Kalau yang melanggar ini lebih banyak dibanding yang mengawasi.
Sejauh mana itu bisa dilaksanakan.
Nah, ini persoalan berikutnya.
Jadi kami melihat bagaimana.
Apa namanya, dalam tahapan pemilu ini.
Potensi kerumunan yang untuk tidak menjaga jarak.
Yang itu dapat menyebabkan.
Penyebaran atau paparan terjadi pada orang.
Yang belum jangkit dengan terjangkit itu yang menjadi concern kita.
Oke, artinya Anda ingin mengatakan bahwa.
Apa pun aturannya, diperketat pun penegakan hukumnya.
Dan ada sanksi yang tegas pun.
Ini tetap tidak akan aman?
Ya, punya potensi seperti itu.
Potensi seperti itu dan bisa ditegaskan bahwa ini tidak akan aman begitu ya?
Dalam pandangan kita.
Oke, saya ke Pak Teguh.
Pak Teguh, bagaimana kemudian menjawab ini?
Kan modernisasi penyelenggaraan pilkada serentak ini.
Tadi Pak Sigit sudah mengatakan bahwa.
Juga perlu didorong untuk melakukan ini secara virtual, secara daring.
Dan juga Pak Harif juga tadi juga menyampaikan hal yang sama.
Apakah kemudian rekomendasi ini akan dibawa untuk dibicarakan?
Secara apa ya, secara alot begitu.
Baik, tentunya yang dihadapi ini kan bukan situasi normal ya.
Berarti situasi yang tidak normal.
Oleh sebab itu kita harus menggeser suatu pemikiran yang normal.
Dengan pengerahan massa, dengan ya kerumunan.
Dengan adu dukungan yang banyak seperti itu.
Dengan cara-cara yang seperti tadi.
Ya ini seperti ini kan luar biasa.
Ini sebagai bentuk klaster yang baru.
Oleh sebab itu ya digunakan cara-cara yang abnormal.
Yaitu dengan menggunakan darling, dengan virtual ya, dengan cara ini.
Karena sudah komitmen kita untuk menyelenggarakan suatu pilkada.
Dalam kondisi pandemi COVID seperti ini.
Sebab itu kedisiplinan daripada semua stakeholder ya.
Terutama penyelenggara pemilu di sini.
Jangan sampai nanti yang di garda depan ini.
Banyak menjadi korban atau terpapar suatu COVID.
Oleh sebab itu dari segi pengalaman.
Tentu penyelenggara pemilu ini sudah cukup baik ya.
Karena sudah kita pilkada sudah telah dilakukan berapa kali.
Meskipun secara periodik mungkin ada pergantian.
Tetapi nilai yang ditanam, nilai-nilai etik yang ditanam.
Ini terus saja kita tekankan demikian.
Oleh sebab itu cara pengerumunan massa ini.
Harus dilakukan pergeseran.
Juga dalam nanti pada saat pemungutan suara.
Harus diatur sedemikian rupa.
Supaya tidak terjadi penumpukan atau dengan cara cara yang lain.
Misalnya keluarga itu tidak berani datang ke TPS.
Karena takut karena tertular COVID.
Sudah diyakinkan takut ya.
Inisiasi ini harus perlu.
Cara-cara berpikir yang progresif untuk mengamankan suara.
Rakyat yang ingin mewujudkan suatu pilihannya.
Demi terbentuknya suatu pilkada yang bermartabat itu.
Ya, menjunjung tinggi nilai demokrasi seperti itu.
Sehingga cara-cara kinerja yang konvensional.
Perlu digeser dengan cara-cara yang seperti ini ya.
Memakai daring atau inovatif.
Yang penting prinsip adil, jujur, tidak memihak, terbuka, profesional.
Yang dituntut sebagai penyelenggara pemilu tetap dijaga.
Saya kira itu sangat penting sekali untuk mewujudkan pilkada tanggal 9

Oke, artinya kemudian DKPP memastikan kredibilitas penyelenggara ini.
Tidak dirusak oleh hal hal yang menjadi kekhawatiran dan ketakutan.
Semua pihak begitu ya, Pak Teguh ya.
Saya ke Pak Sigit terakhir.
Bagaimana kemudian jika nekatnya penyelenggara untuk melanjutkan.
Pilkada serentak 2020 ini.
Tapi dengan euforia yang juga.
Sulit untuk dibendung.
Konsekuensi logisnya akan seperti apa?
Dan apa yang perlu didorong, Pak Sigit?
Memang tak ada satupun yang bisa meramalkan kapan pandemi ini akan berakhir.
Artinya kalau pemerintah tetap ingin menyelenggarakan pilkada.
Itu secara politis sebenarnya bisa dipahami.
Karena apa? Karena legitimasi politik kepala daerah dibutuhkan.
Supaya dia punya full power dalam mengambil keputusan.
Untuk menghadapi situasi krisis.
Tetapi argumen argumen pemerintah itu belum ditunjukkan.
Dengan tindakan tindakan yang meyakinkan.
Umpamanya upaya untuk menurunkan penderita COVID.
Ini belum meyakinkan.
Semakin hari angkanya semakin tinggi.
Dan ini mengkhawatirkan jika nanti diikuti dengan mobilisasi massa.
Ini tetap kemudian membahayakan kesehatan masyarakat.
Nah, apa yang ingin saya sampaikan kepada pemerintah?
Meskipun Pak Sigit Pamungkas sudah tidak ada di sini.
Adalah penegakan aturan secara serius.
Jangan aturan itu hanya menjadi embel embel pelaksanaan belaka.
Kita belajar dari kasus kasus kemarin.
Kalau nanti tahapan-tahapan selanjutnya dari pilkada.
Ini tidak diikuti dengan protokol kesehatan yang baik.
Saya pikir pilkada ini akan menjadi klaster baru.
Akan menjadi gelombang baru untuk memunculkan para penderita COVID-19.
Oke, artinya kemudian ketidakseriusan ini konsekuensinya adalah.
Akan semakin meningkatnya angka infeksi di masa pandemi.
Pandemi yang memang kita bisa.

Pak Harif, terakhir apa yang ingin Anda sampaikan, Pak?
Jika kemudian komitmen pemerintah, penyelenggara pemilu ini.
Juga akan tetap melanjutkan pilkada serentak 2020.
Dan kekhawatiran dari Pak Sigit tadi bagaimana menjawabnya?
Ya, Pak Harif.
Pak Arief, sepertinya ada gangguan teknis yang terjadi.
Untuk komunikasi saya dengan Pak Harif.
Terakhir saya ingin ke Pak Teguh.
Pak Teguh, bagaimana kemudian kita ingin memastikan bahwa
Penyelenggaran pemilu ini.
Sesuai dengan harapan semua orang.
Bahwa protokol kesehatan akan dijalankan secara ketat dan serius.
Sesuai rekomendasi sejumlah pihak termasuk Pak Sigit tadi.
Tapi kemudian profesionalitas dari penyelenggara ini.
Juga tidak tercoreng dengan ketakutan ketakutan dan kekhawatiran publik.
Baik, terima kasih.
Jadi kuncinya kita harus disiplin.
Disiplin menerapkan protokol COVID.
jadi kita harus disiplin
Jawab ya.
dan bertanggung jawab
Sudah menjadi tekad kita bahwa.
Pilkada tanggal 9 Desember ini bisa berjalan damai dan bermartabat.
Jadi letak kedisiplinan kita.
Tanggung jawab kita ini.
Yang menjunjung suatu pelaksanaan pilkada dengan baik.
Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Teguh sudah menyampaikan perspektifnya.
Dan juga Pak Sigit Rohadi juga sudah.
Tadi juga kita sudah tersambung dengan Hari Fadilah.
Yang kemudian terputus koneksinya.
Dan Sigit Pamungkas dari Tenaga Ahli Utama KSP.
Juga sudah menjawab bagaimana kemudian.
Pemerintah komitmennya untuk tetap menyelenggarakan pilkada serentak 2020.
Dengan catatan bahwa suara suara kekhawatiran dan ketakutan ini.
Diperhitungkan dan kemudian ini menjadikan evaluasi agar.
Tidak ada lagi ancaman.
Ancaman baru khususnya terhadap peningkatan angka kasus infeksi COVID-19.
Yang sampai saat ini masih terjadi di Indonesia.
Terima kasih bapak-bapak sudah bergabung dengan kita malam ini.